Masa iya benci jadi cinta?
Jadi pertanyaan gue bener.
Kalau lo beneran jatuh cinta sama pangeran.
Lo main pergi aja sih?
Kalau lo emang bener-bener gak jatuh cinta sama Putri.
Lo gak usah lagi ganggu kita.
Cukup selesain kita berdua aja.
Jangan libatin Putri.
Untung ya, your daddy gak jadi callingan sama papanya pangeran.
Kalau enggak, urusannya bakal panjang banget sih.
Kasian tau pangeran lo itu ditekan terus.
Terus lo rencana ancam si cewek asongan kapan, Mel?
Kalau misalnya bokap gue udah bertindak dan gue bisa jadi couple di pesta seni kampus.
Pasti rencana gue bakal berjalan lancar.
So maksud you itu lo sama pangeran jadi ketua sama wakil ketua acara itu semua?
Whatever. Pokoknya pangeran harus selalu berpasangan sama gue, gak boleh sama si cewek asongan.
Dan kali ini gue yakin Pangeran gak bakal bisa belain si cewek asongan.
Rizky juga gak bisa.
Bagus, Mel. Lo emang harus konsen ke pangeran terus.
Jadi gue bakal punya kesempatan deh buat deketin Gio.
Ternyata sifat lo gak berubah.
Lo masih tetap kayak anak kecil.
Gangguin gue sama Putri terus.
Apa jangan-jangan lo cemburu?
Lo gak mau ngaku?
Sebenarnya jatuh cinta sama Putri.
Tadi gue mati kutu depan Rizky.
Kenapa gue gak bisa jawab pertanyaan dari dia?
Sumpah gue kenapa sih?
Terus kenapa coba?
Pikiran gue sekarang ke usus goreng terus.
Kenapa gue gak bisa berhenti mikirin dia ya?
Kenapa tadi pangeran susah banget sih jawab pertanyaannya Rizky?
Tadi pangeran gak bisa jawab apa-apa waktu gue tanya.
Sekarang Putri juga diam aja dan gak bisa komentar apa apa.
Jangan-jangan dugaan gue benar. Kalau mereka berdua sebenarnya saling cinta.
Ya enggak lah.
Ya enggak, apanya, Put?
Ya nggak mungkin lah kita nggak pulang sekarang.
Soalnya kalau kemaleman nyokap gue pasti marah banget.
Ya kita kan emang mau OTW ke rumah lo.
Makasih ya udah nganterin gue.
Makasih juga udah nemenin gue.
Mau mampir dulu nggak ke rumah?
Gue mau nanya sesuatu.
Boleh, nanya apa?
Lo sering banget berantem sama pangeran.
Lo berdua suka beda suara.
Lo berdua saling benci.
Bahkan kadang gue lihat kalian suka ngedebatin hal yang gak penting.
Tapi justru bikin kalian semakin dekat.
Apa itu artinya?
Berubah jadi perasaan cinta.
Gue sendiri gak ngerti.
Perasaan gue gimana.
Jadi pertanyaan gue bener.
Kalau lo beneran jatuh cinta sama pangeran.
Lo main pergi aja sih?
Lo gak mau denger jawaban gue?
Gue gak jatuh cinta sama batu bata.
Gue juga gak punya perasaan apa apa sama dia.
Lo mau pakai sendiri?
Atau mau gue yang pakein?
Kenapa sih lo selalu aja maksa orang?
Kalau gue bilang pakai.
eh jangan dong
itu gue yang pakein
Eh.

Lagi ya? Lepasin gue!
Karena di mata gue.
Dia tetap aja cowok yang nyebelin.
Gue pikir lo beneran jatuh cinta sama pangeran.
Lo gak mau jawab pertanyaan gue?
Gue emang gak jatuh cinta sama siapa-siapa sekarang, Ki.
Gue harus jadi orang sukses.
Karena gue mau bahagiain ibu.
Kalau lo gak cinta sama pangeran.
Tapi di satu sisi.
Gue juga kecewa.
Karena lo tetap menganggap gue cuma sebagai sahabat.
Gue ungkapin lagi perasaan gue ke lo.
Please jangan, Ki.
Gue gak tahu harus jawab apa.
Karena gue gak mau nyakitin perasaan lo.
Apalagi selama ini.
Lo udah selalu baik sama gue.

non ben hidup
Sekarang mendingan lo balik.
Yaudah gue duluan ya.
Seandainya kita bisa milih.
Sama siapa kita jatuh cinta.
Adalah orang yang tepat, Ki.
Karena lo baik banget.
Gak semudah itu.
Gue bisa nentuin perasaan gue.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi